Ibu, Bapak, dari mana?
Bu Yanti, biasa kita mau ke pasar ya, Pak?
Dari bank nukar uang kecil.
Iya, buat Lebaran salam tempel.
Ini buat bayar abang bajanya ya.
Mama simpen aja, Pak, buat belanja ke mall.
Sayang kalau uang baru buat bayar bajai.
Yang bener aja, Ma. Ini udah jelek-jelek banget, Ma.
Di terawang aja nggak tembus tuh cahaya.
Dilihat udah kayak sobekan brosur, Bu.
Ya udah deh. Makanya Bu, lain.
Mah, kamu jangan gitu dong.
Ih, si papa berisik deh.
Bawang merahnya setengah kilo.
Cabenya deh boleh setengah kilo juga.
Nggak letoy-letoy yang kayak tadi ibu kasih.
Kamu gak malu apa ditegur orang?
Stok uang jelek kita kan banyak masih.
Tukerin ke bank atau ke kas keliling BI.
Oh ya Bu, dua 40.000 Bu.
Masa Mama dikasih 10 ribuan jelek lagi?
Kalau punya uang lusuh itu jangan dibelanjain ke mana-mana.
Jangan kebanyakan nyimpen uang lusuh.
jangan lupa like share dan subscribe ya